Dijadwalkan memang pelantikan dari Jarod Saiful Hidayat.
Ini akan dilakukan oleh Presiden Joko Widodo.
Pada pukul 9 waktu Indonesia Barat di Istana Negara.
Namun sepertinya ada kendala.
Sehingga harus mundur dari jadwal yang sudah dijadwalkan sebelumnya.
Dan sepertinya saat lagi proses pelantikan.
Jarod Saiful Hidayat menjadi Gubernur DKI Jakarta akan segera dimulai.
Karena kita lihat sekarang Djarot Saiful Hidayat sudah memasuki ruangan pelantikan di Istana Negara. Kami.
Presiden, mohon kepada para tamu undangan.
Untuk sikap sempurna hormat.
Dan mengangkat tangan. Terima kasih.
Nah, itu dia. Dicari. Siapa?
lagu kebangsaan indonesia raya
lagu kebangsaan indonesia raya
Menteri Wakil Ketua.
Siapa?
Agus Hermanto. Agus Hermanto. Agus. Cek cek cek.
Udah, coba cek lagi ya. Cek, cek, cek, cek, cek. Cek, cek. Mohon perhatian.
Republik Indonesia.
Dan Wakil Presiden Republik Indonesia tiba di tempat acara.
Lagu Kebangsaan Indonesia Raya.
Secara resmi aja.
Udah kan?
lagu kebangsaan indonesia raya
Nomor 76 P tahun 2017.
Tentang pengesahan pemberhentian gubernur dan wakil gubernur.
Daerah Khusus Ibu Kota Jakarta.
sisa masa jabatan tahun dua ribu dua belas dua ribu tujuh belas
Dan pengesahan pengangkatan Gubernur Daerah Khusus Ibu Kota Jakarta.
Sisa masa jabatan tahun 2022.
Dengan rahmat Tuhan Yang Maha Esa.
Presiden Republik Indonesia.
Menimbang dan seterusnya.
Mengingat dan seterusnya.
Menetapkan dan seterusnya.
Ke-1 dan seterusnya.
Dr. Andes Jarod Saiful Hidayat MS.
Sebagai Gubernur Daerah Khusus Ibu Kota Jakarta.
Sisa masa jabatan.
Dan kepada yang bersangkutan.
Diberikan gaji pokok serta tunjangan jabatan kepala daerah.
Sesuai dengan peraturan perundang-undangan.
Ketiga dan seterusnya.
ditetapkan di jakarta pada tanggal tiga belas juni dua ribu tujuh belas
13 Juni 2017.
Presiden Republik Indonesia.
Rohaniwan dimohon menuju tempat yang telah ditentukan.
Pengangkatan saudara sebagai
2017, terlebih dahulu saya akan bertanya.
Apakah saudara beragama Islam?
Bersediakah saudara mengucapkan sumpah?
Menurut agama Islam.
Saya minta saudara mengikuti.
Dan mengulangi kata-kata saya.
Demi Allah saya bersumpah. Demi Allah.
Saya bersumpah. Akan memenuhi kewajiban saya sebagai gubernur. Akan memenuhi kewajiban saya sebagai gubernur.
Dengan sebaik-baiknya dan seadil-adilnya.
Memegang teguh Undang-Undang Dasar. Memegang teguh Undang-Undang Dasar.
Negara Republik Indonesia.
Dan menjalankan segala undang-undang. Dan menjalankan segala undang-undang.
Dan peraturannya dengan seluruh-seluruhnya.
Seluruh-seluruhnya. Serta berbakti kepada masyarakat. Serta berbakti kepada masyarakat.
Nusa dan bangsa. Nusa dan bangsa.
Rohaniwan dimohon kembali ke tempat semula.
Presiden Republik Indonesia dimohon berkenan menuju meja penandatanganan. Penandatanganan berita acara.
Pelantikan Dr. Andes Jarod Saiful Hidayat MS sebagai
Daerah Khusus Ibu Kota Jakarta, sisa masa jabatan tahun 2012-2017. Kepada Yang Terhormat Presiden Republik Indonesia, mohon berkenan kembali ke tempat semula. Lagu Kebangsaan Indonesia.
Kepada pendamping pejabat yang telah dilantik, dimohon untuk mendampingi. Pemberian ucapan selamat didahului oleh Presiden Republik Indonesia.
Dan Wakil Presiden Republik Indonesia, diikuti undangan lainnya.
Itu di apa?
Ya, baru saja secara resmi Presiden Joko Widodo melantik Djarot Saiful Hidayat menjadi Gubernur DKI Jakarta.
sebagai gubernur daerah khusus ibu kota jakarta
Sisa masa jabatan hingga 1 Oktober 2017. Setelah itu,